Jelang pemilihan Gubernur DKI Jakarta putaran kedua,
Pasangan petahana Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat akan kembali mengajukan cuti.
Sedang Menteri Dalam Negeri belum menyiapkan pejabat pengganti selama pasangan petahana itu cuti.
Dan rencananya nama calon PLT Gubernur DKI Jakarta akan diputuskan Senin sore.
Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo mengatakan hal ini saat melantik pejabat struktural.
Institut Dalam Negeri di Jatinangor, Sumedang, Jawa Barat.
Nama PLT Gubernur akan diputuskan Senin sore di Balai Kota DKI Jakarta.
Berikut penandatanganan surat tugas untuk pejabat pengganti yang akan ditunjuk nanti.
Wakil Gubernur DKI Jarod Saiful Hidayat mengaku belum mengetahui PLT baru.
Yang akan menggantikan tugas petahana selama mengikuti masa kampanye putaran kedua Pilkada DKI Jakarta.
Namun Jarod meminta siapa pun yang akan menjadi pelaksana tugas harus mengetahui permasalahan kota Jakarta.
Tapi ya PLT paling tidak sudah mengetahui lah ya, mengetahui apa program kerja kita.
Supaya tidak raba-raba gitu ya, sehingga tetap bisa lanjut ya, bisa lanjutkan yang sudah mengetahui.